Melanjutkan kunjungannya di Jawa Barat dengan menghadiri acara Nahdlatul Ulama di Banjar.
Sementara itu di tempat berbeda, sejumlah penarik becak Solo mendeklarasikan diri.
Mendukung Jokowi Ma'ruf di Pilpres 2019 nanti.
Melanjutkan kunjungannya di Jawa Barat dengan menghadiri Musyawarah Nasional.
Dan Konvensi Besar Nahdlatul Ulama di Kota Banjar, Jawa Barat.
Maruf tiba di Pondok Pesantren Miftahul Huda Al-Azhar Citangkolo Banjar.
Sebagai Mukhtasar Nahdlatul Ulama.
Kedatangannya pun disambut ribuan ulama NU yang menunggunya sejak pagi.
Meski tidak sedang dalam agenda kampanye, Muhtasar Nahdlatul Ulama tersebut.
Mengingatkan warga Nahdliyin agar mendukung kadernya yang sedang ikut dalam kontestasi Pilpres.
Gerakannya itu efektif, efisien, ya. Gerakan yang memberikan impact besar, high impact, jangan low impact.
Usai menghadiri kegiatan ini, Ma'ruf Amin melanjutkan safarinya menuju Kabupaten Pangandaran.
Di tempat berbeda, ribuan penarik beca di Solo menggelar deklarasi dukungan kepada Jokowi Ma'ruf pada Rabu siang.
Deklarasi ditandai dengan doa dan pembacaan ikrar dukungan terhadap Jokowi Maruf.
Ketua panitia menyebutkan mereka berasal dari 130 pangkalan yang tersebar di seluruh sudut kota Solo.
Bentuk acara pada siang hari ini adalah mendeklarasikan pendukungan kepada paslon 01 yaitu Jokowi Ma'ruf Amin.
Menurut peserta, salah satu alasan mereka memilih Jokowi karena faktor kedekatan Jokowi dengan pengemudi becak di Solo.
Sejak masih menjadi wali kota.
Solo. Tim Liputan.
CNN Indonesia.